Yang ramai diperbincangkan nama Meiliana.
2 tahun lalu, sejak kerusuhan bernuansa SARA terjadi di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Kini sosok Meiliana terdakwa kasus penistaan agama yang terkait dengan peristiwa tersebut menjadi sorotan.
Meliana divonis 18 bulan penjara karena dianggap melakukan penistaan agama.
Setelah meminta mengecilkan suara speaker azan hingga memancing kerusuhan.
Selasa 21 Agustus 2018 mungkin menjadi hari terberat bagi Meliana.
Bagaimana tidak, Pengadilan Negeri Tanjung Balai memvonis bersalah wanita keturunan Tionghoa tersebut.
Dengan hukuman 18 bulan penjara.
Meliana dianggap terbukti menghina agama Islam.
Usai mengeluhkan volume suara azan yang dinilainya terlalu keras.
Majelis Hakim menyatakan.
Meiliana terbukti bersalah melakukan perbuatan penistaan agama.
Yang diatur dalam pasal 156A KUH Pidana.
Orang pelaku pembakaran Wihara Klenteng dan Balai Pengobatan.
Yang merupakan buntut keluhan Meliana juga mendapat hukuman.
Namun, hukuman yang dituntut oleh jaksa penuntut umum kepada 8 orang tersebut lebih ringan.
Mereka didakwa pasal berbeda.
Mulai dari pencurian dan perusakan dengan rentang hukuman 3 hingga 5 bulan penjara.
Meiliana sendiri ditahan di Rutan Tanjung Gusta, Medan.
Sejak 30 Mei 2018.
Pekan lalu Aliansi Ormas Islam Peduli Kasus Penodaan Agama.
Menyambangi Ketua Pengadilan Negeri Medan, Marsudi Nainggolan.
Untuk mendesak vonis bersalah atas terdakwa.
MUI Sumatera Utara sebelumnya sudah lebih dulu menerbitkan fatwa penistaan agama.
Kepada Meliana.
Yang ditetapkan pada 24 Januari 2000.
Vonis hukuman yang diterima Meliana menjadi sorotan.
Ketua PBNU Bidang Hukum, HAM, dan Perundang-undangan.
Robikin M. Has menyatakan.
Suara azan yang terlalu keras bukanlah penistaan agama.
Pernyataan Meliana seharusnya dijadikan kritik konstruktif.
Tak hanya dari dalam negeri.
Perjalanan kasus Meliana yang berujung bui.
Juga menjadi sorotan sejumlah media internasional.
Di situs change.org, sebuah petisi dukungan bagi Meliana turut digalakan.
Bebaskan Meidiana, tegakkan toleransi.
Hingga Kamis siang, petisi ini sudah ditandatangani 16.800 orang.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia Sumatera Utara.
Tidak ingin mencampuri kasus Meliana, warga Tanjung Balai.
Yang dinyatakan bersalah menghina agama dan divonis.
Bulan penjara.
MUI Sumatera Utara mengembalikan permasalahan hukum.
Pada pihak yang berwajib.
Sekretaris Majelis Ulama Indonesia atau MUI Sumatera Utara,
Ardiansyah mengatakan tidak mempersoalkan hukuman.
Yang dijatuhkan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan.
Terhadap Meliana yang sudah ditetapkan oleh MUI.
Dan para ahli melalui fatwa melakukan penodaan dan penistaan agama Islam.
Dirinya pun berharap agar kasus tersebut tidak terulang kembali.
Vonis untuk Meliana diketok pada 21 Agustus.
Lalu oleh Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan.
Dan menyatakan Meliana terbukti melakukan penodaan. Ya, tentu kita di awal
Dan penistaan agama Islam.
Dari awal sudah berkomitmen untuk mengawal kasus ini.
Dan Komisi Fatwa MUI Provinsi Sumatera Utara sudah bersidang.
Dengan mengundang para ahli dan sudah pula mengeluarkan fatwa.
Tentang kasus Meliana ini dengan mengatakan bahwa.
Meliana telah melakukan penistaan dan penodaan terhadap agama Islam.
Dan tentunya Majelis Ulama dalam hal ini tidaklah berkapasitas.
Untuk menilai apakah hukuman penjara 1,5 tahun, 1,5 atau 1,5 tahun ini.
Merupakan hal yang wajar atau pantas, tapi tentunya kita sudah mengembalikan.
Permasalahan ini kepada permasalahan hukum.
Semoga kasus-kasus yang seperti ini tidak terulang kembali.
Meliana dinyatakan terbukti bersalah atas kasus penistaan agama.
Meliana dijatuhi vonis penjara 1 tahun 6 bulan.
Saya ajak Anda untuk lihat kronologinya yang sudah dirangkum oleh Detikcom.
Berdasarkan berkas dakwaan ditambah dengan keterangan dari kuasa hukum Meliana.
Kita buka ini dia kronologi kasus Meliana.
Yang pertama kronologinya ini waktu itu terjadi pada 2016, 22 Juli.
Meliana mengeluhkan volume suara azan kepada tetangganya, seorang pemilik warung.
Jadi sebetulnya ini ada dua versi begitu, versi Meliana dan Mbak Uwo.
Yang disebutkan adalah kerabat dari pemilik atau pengurus masjid tersebut.
Nah, keluhan ini kemudian tersebar kepada warga yang lainnya.
Ini 2 tahun yang lalu ya. Selanjutnya kita bergeser masih di tahun 2016 juga pada 29 Juli.
Tepatnya warga mempertanyakan akhirnya keluhan Meliana.
Jadi didatangi rumahnya, percakapan mereka akhirnya berujung pada aksi perusakan rumah Meliana.
Kemudian tidak sampai di situ, rumah ibadat umat Buddha di Tanjung Balai juga dirusak.
Oleh massa yang tersulut emosi, yang terbakar amarah.
Selanjutnya, 2 tahun berselang, 2018, tepatnya tanggal 30 Mei, Kejaksaan Negeri Tanjung Balai.
Mengeluarkan surat perintah penahanan Ibu Meliana.
Jaksa mendakwa Meliana dengan ancaman penjara maksimal 5 tahun penjara.
Ini sesuai dengan undang-undang penistaan agama ya.
Selanjutnya, 21 Agustus 2018 baru-baru ini hakim memutuskan bahwa Meliana terbukti bersalah.
Dan menjatuhkan vonis penjara yakni 1 tahun 6 bulan.
Bergabung bersama kami ada Ranto Sibarani, kuasa hukum Meliana di Medan, Sumatera Utara.
Bang Ranto, selamat malam.
Bang Ranto, langsung saja, bagaimana Anda melihat proses hukum yang terjadi atas klien Anda?
Apakah ini sudah sesuai dengan koridor hukum atau fair trial begitu?
Ya, menurut kami, sepanjang persidangan, jaksa tidak pernah membuktikan apa yang didakwakan itu benar diucapkan oleh Meliana.
Ahli bahasa yang hadir itu jelas menyebutkan bahwa ucapan seseorang yang sudah dituliskan.
Ya, jaksa mendakwa Meliana itu dengan surat pernyataan orang lain.
Nah, kemudian untuk menguji benar atau tidak surat pernyataan itu dengan yang diucapkan oleh Meliana.
Pada tanggal 29 Juli 2016, ahli bahasa menyebutkan harus ada rekaman suara.
Sampai pada persidangan terakhir, jaksa tidak pernah memperdengarkan rekaman suara.
Hanya itu yang bisa membuktikan benar atau tidak apa yang didakwakan, apa yang dituduhkan kepada Ibu Meliana.
Oke, berarti ini artinya ada campur tangan lain. Maksud kami di sini adalah fatwa MUI Sumatera Utara begitu, yang pada akhirnya quote unquote seolah-olah langsung memvonis Meliana.
Nah, di sini kita berharap bahwa ini kan pidana ya, sederhana sekali, tidak perlu ribet sekali, tidak perlu sarjana hukum yang hebat untuk mengerti bahwa seseorang dituduh melakukan tindak pidana itu harus dibuktikan apa yang dilakukannya itu benar atau tidak, ada buktinya.
Nah, dalam hal ini jaksa hanya membuat di dalam tuntutannya itu buktinya adalah dua pengeras suara.
Merek Toa dan satu amplifier merek Toa.
Dan kemudian ada surat pernyataan dari orang lain, dan kemudian ada fatwa MUI Provinsi Sumatera Utara yang menyatakan apa yang diucapkan Meliana pada tanggal 29 Juli 2016 itu adalah penodaan agama.
Nah, isi surat fatwa MUI tersebut sama dengan pernyataan masyarakat tadi.
Nah, pertanyaannya adalah apa yang bisa
Membuktikan bahwa apa yang di dalam surat pernyataan dan di dalam fatwa tersebut yang disebutkan itu penodaan, itu sebenarnya sesuai dengan kenyataan yang diucapkan oleh Ibu Meliana.
Oke, Bang Ranto, Anda melihat ini ada tekanan.
Ada bukti bahwa itu benar atau tidak.
Baik, Bang Ranto, Anda melihat ini ada tekanan tidak dari luar? Karena ada informasi yang beredar bahwa ada satu aliansi agama begitu yang mendatangi pihak hakim Pengadilan Negeri Medan.
Untuk segera menjatuhkan vonis kepada Meliana?
Nah, ini sesuai dengan keterangan ahli Bapak Rumadi, ya, bahwa pasal 156A ini huruf A, setiap orang yang dijerat dengan pasal ini selalu ada tekanan massa.
Nah, dalam persidangan Ibu Meliana juga massa selalu datang.
Dan pada saat tuntutan dibacakan, massa langsung protes karena menganggap tuntutan tersebut terlalu ringan.
Dan kita melihat juga ada pejabat Pengadilan Negeri Medan yang menerima masa ini.
Nah, jadi kita masyarakat bisa melihat apakah ada intervensi atau tidak dari massa.
Baik, berarti Anda melihat ada intervensi, ada pejabat yang menerima masa tersebut.
Tapi sebelumnya ada mediasi tidak sih yang dilakukan oleh Meliana?
Termasuk dengan tokoh agama setempat?
Apa justru sudah ditolak begitu dari awal?
Pada tanggal 29 Juli, ini saya jelaskan ya, 22 Juli 2016, Ibu Meliana bicara ke tetangganya yang pedagang.
Satu orang, Ibu Meliana sendiri dan pedagangnya sendiri.
Nah, kemudian tersebar isu ada orang melarang ajan.
Padahal di depan persidangan tidak pernah ada bukti bahwa Ibu Meliana melarang ajan.
Nah, kemudian tanggal 29 Juli 2016 orang beramai-ramai datang ke tempat Ibu Meliana.
Nah, sebelumnya ada beberapa orang.
Nah, karena ada beberapa orang mempertanyakan benar atau tidak kamu melarang ajan.
Nah, Ibu Meliana menyatakan tidak ada.
Nah, suami Ibu Meliana pergi ke Masjid Al-Maksum untuk meminta maaf.
Jadi sebenarnya sudah ada permintaan maaf, bukan artinya bahwa Ibu Meliana benar mengucapkan itu.
Tapi maaf, siapa tahu ada yang menyinggung perasaan orang lain.
Jadi sudah ada permintaan maaf sebelumnya.
Jadi Bu Meliana ini kemudian massa semakin banyak berkumpul.
Ya, jadi Bu Meliana ini sebetulnya memberitahu kepada satu orang.
Ini artinya sesuai dengan pasal 156A, tidak di depan umum begitu ya menyuarakan pendapatnya.
Berarti setelah palu sudah diketok ini, apa upaya hukum yang akan dilanjutkan oleh tim kuasa hukum?
Nah, ini perlu kami jelaskan ya.
Dakwaan jaksa tanggal 29 Juli 2016, menurut kami unsur di depan umumnya tidak terpenuhi karena massa yang beramai-ramai datang ke tempat ke rumah Ibu Meliana.
Nah, jadi bukan Ibu Meliana yang mengucapkan sesuatu di depan umum, tapi umumlah yang datang ke rumah Ibu Meliana pada tanggal 29 Juli.
Nah, jadi unsur di depan umumnya tidak terpenuhi kalau menurut kami.
Dan unsur sengaja di depan umum. Bagaimana mungkin Ibu Meliana berani mengucapkan sesuatu yang bernada kebencian, bernada penodaan di depan orang ramai yang sedang marah.
Apakah mungkin ini dilakukan Ibu Meliana?
Nah, unsur sengaja juga kami pikir ini tidak terpenuhi, di depan umum juga tidak terpenuhi.
Dan kemudian terkait penodaan agama, bahwa saksi ahli yang hadir juga menyebutkan bahwa respon.
nah itu juga tidak terpenuhi
Volume suara itu bukan respon terhadap ajaran agama itu sendiri.
Nah, jadi kami berpikir bahwa putusan tersebut ya hukum memberikan hak kepada orang yang diadili untuk melakukan banding atau tidak.
Dan kemarin setelah putusan diucapkan oleh Majelis Hakim yang mulia, Ibu Meliana dengan pasti mengatakan bahwa kita akan melakukan banding terhadap putusan tersebut.
Kemudian apakah ada 8 orang yang juga dikenakan hukuman penjara begitu yang membakar wihara, yang menyulut kerusuhan.
Tapi 8 orang ini rasanya masa hukumannya tidak lebih besar daripada Ibu Meliana, sekitar 3 sampai dengan 5 bulan.
Apakah ini jadi pembanding yang akan dilakukan oleh tim kuasa hukum?
Kami tidak akan membandingkan hukuman terhadap orang yang membakar wihara ya.
Karena itu hal yang berbeda.
Bahwa kita harus berbicara fakta hukum terhadap Ibu Meliana.
Bahwa dia didakwa melakukan penodaan agama.
Sebagaimana pasal 156A huruf A.
Nah, kita konsentrasi ke sana.
Apakah bisa dibuktikan dia menodai agama?
Jadi kita tidak ada hubungannya dengan hukuman orang yang membakar wihara itu ringan.
kita tidak akan sangkut pautkan dengan hal tersebut
Tapi menurut Bang Ranto, membakar wihara bukan termasuk penistaan agama?
Kita tidak mau terjebak di situ.
Tapi yang mau kita sampaikan, Ibu Meliana sebenarnya adalah korban tindak pidana.
Pada tanggal 29 Juli 2016 itu.
Rumahnya yang dilempari, dirusak dan dibakar.
Begitu. Nah, saya juga tidak berani, tidak akan mengatakan bahwa kalau rumah ibadah dibakar itu penodaan.
Hukum sudah selesai soal itu kemarin.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.

Bebaskan Meliana menyeruak di media sosial sepanjang hari ini.
Dan untuk mengonfirmasi juga ya soal yang tadi sudah disampaikan oleh Bang Ranto Sibarani.
Terhubung bersama kami melalui sambungan telepon dengan Rumadi Ahmad.
Ini adalah saksi ahli sekaligus Ketua Lembaga Kajian dan Pengembangan SDM PBNU.
Assalamualaikum Pak Rumadi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Rumadi.
Saya harus tanya sebelumnya bagaimana PBNU menanggapi hasil vonis dari Meliana?
Ya, sebagaimana yang dinyatakan oleh salah seorang ketua PBNU, Pak Robikin M. Has.
Dan juga pernyataan kami sebagai Ketua Lakpesdam PBNU.
Kami sangat menyesalkan putusan atas kasus Ibu Meliana ini.
Karena menurut kami ibu memberikan tuduhan penodaan.
Agama kepada Ibu Meliana ini sangat berlebihan.
Karena Ibu Meliana ini sebenarnya tidak mempersoalkan azan.
Tapi mempersoalkan pengeras suara azan.
Dan ini dua hal yang berbeda.
Karena pengeras suara azan itu memang mengandung dimensi sosial.
Sehingga diatur di dalam instruksi Dirjen Bimas Islam sejak tahun.

Jadi ini sebenarnya adalah persoalan toleransi di antara umat beragama, di antara masyarakat.
Yang seharusnya itu bisa diselesaikan dengan menggunakan jalur jalur sosial.
Kemasyarakatan biasa, tidak harus ditempuh melalui jalur hukum.
Apalagi menuduh melakukan penodaan agama.
Saya kira ini sangat berlebihan.
Oke, tapi hakim sudah mengetok palu.
Sebelumnya apakah ada upaya dari PBNU untuk meringankan vonis dari Meliana?
Ya, PBNU secara kelembagaan hingga.
Tapi saya sebagai pribadi, sebagai Ketua Klub Sidang PBNU,
Saya diminta untuk menjadi saksi ahli.
Dan saya sudah kemukakan berbagai macam argumentasi.
Baik dari sisi argumentasi keislaman.
Maupun dari sisi argumentasi hukum keagamaan yang ada di Indonesia.
Saya sudah memberikan masukan misalnya.
Bukan bagian yang doruri di dalam Islam.
Doruri itu sesuatu yang harus ditunaikan.
Kalau tidak ditunaikan itu keislaman seseorang itu menjadi rusak.
Azan itu nggak sampai ke level itu.
Adzan itu levelnya itu hanya pada hajiah.
Nah, pengeras suara azan itu levelnya itu di bawah lagi.
Itu hanya sekedar levelnya tahsiniyah kalau di dalam kerangka usul fikih.
Jadi kalau mempersoalkan atau menuduh orang.
Melakukan penodaan agama karena persoalan yang tahsiniyah.
Itu dari sisi hukum Islam itu nggak masuk.
Kecuali yang dipersoalkan itu memang adalah hal-hal yang bersifat doruri di dalam Islam.
Kami sudah jelaskan itu.
Kemudian yang kedua.
Kami juga sudah memberikan penjelasan bahwa.
Menuduh seseorang melakukan penodaan agama itu sesuatu yang sangat serius.
Implementasi hukum penodaan agama di Indonesia itu.
Kalau saya bisa memberikan penilaian.
Aparat penegak hukum itu kadang tidak memahami substansi dari hukum penodaan agama itu sendiri.
Kalau pasal 156A itu diterapkan,
Aparat penegak hukum itu jangan hanya melihat 150.
Tetapi harus melihat pasal 1 Undang Undang PNPS tahun 65.
Kenapa pasal 1?
Karena dalam pasal 1 Penpres tahun 65 itulah.
Substansi dari penodaan agama itu diatur.
Nah sayangnya para penegak hukum itu nggak mengkaitkan 156A dalam KUHP.
Dengan pasal 1 Undang-Undang PNPS tahun 65.
Sehingga orang mempersoalkan pengeras suara adzan itu bisa dituduh melakukan penodaan agama itu.
Karena ketidakpahaman ini.
Jadi berarti ini artinya kasus ini menunjukkan bahwa undang-undang penodaan agama.
Justru jadi alat untuk berkonflik ya.
Bukan untuk meredam konflik yang diinginkan oleh pemerintah.
Begitu, Pak Rumadi.
Undang-undang Penodaan Agama itu kan Undang-Undang PNPS tahun 65 ya.
Undang-undang ini sudah berkali-kali diuji.
Meskipun saya nggak setuju dengan undang-undang ini.
Tetapi dalam pembicaraan mengenai penodaan agama.
Kita harus merujuk ke undang-undang ini.
Nah, sayangnya hakim itu hanya melihat pasal 156A dalam KUHP.
Padahal 156A dalam KUHP itu adalah bagian dari Undang-Undang PNPS tahun 68.
jadi meskipun saya nggak setuju dengan undang undang pnps tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Tapi dalam kerangka ini.
Harus kita gunakan untuk memberikan penilaian apa sih yang dimaksud dengan penodaan agama di.
Penodaan agama dalam kerangka hukum di Indonesia.
Kalau dalam pasal 1 itu jelaskan.
Penodaan agama itu secara umum itu adalah orang yang menganjurkan.
Atau menggalang dukungan untuk melakukan kegiatan kegiatan yang menyerupai kegiatan kegiatan keagamaan.
Atau melakukan penafsiran yang menyimpang dari pokok pokok ajaran agama.
Jadi harus dikaitkan dengan itu.
Sayangnya hakim nggak melihat, nggak menghubungkan antara 156A dengan pasal 1 Undang-Undang PNPS tahun 65.
Baik, Pak Rumadi, kita masih ingat PBNU sempat meluncurkan buku Fatwa Hubungan Antar Agama di Indonesia.
Ini juga menyangkut soal fatwa MUI Sumatera Utara yang sepertinya seolah-olah langsung memberikan vonis begitu terhadap Meliana.
Anda melihat fatwa ini seperti apa?
Ya, di dalam waktu persidangan di Medan saya sudah menjelaskan bahwa pertama, fatwa itu kalau dalam Islam itu sifatnya mulzim binafsi.
Dia itu mengikat bagi orang yang mau mengikuti.
Jadi fatwa ini tidak mengikat semua orang, tapi mengikat hanya orang-orang yang mau mengikuti. Itu satu.
Kemudian yang kedua, fatwa di dalam kerangka hukum nasional itu non legal binding.
Dia tidak mengikat.
Oleh karena itu.
Fatwa itu tidak bisa dijadikan sebagai landasan hukum untuk melakukan tindakan tindakan legal di Indonesia.
Kecuali fatwa MUI yang terkait dengan sengketa ekonomi syariah. Itu pun fatwa MUI pusat, bukan fatwa MUI yang ada di daerah.
Jadi apa namanya, fatwa itu posisinya begitu. Jadi tidak bisa orang dijatuhi hukuman karena melanggar fatwa misalnya.
Pak Rumadi, terakhir ini tokoh agama setempat harusnya punya andil besar begitu untuk meredam hal ini khususnya.
Tapi kalau seperti ini sudah gagal, ketika gagal cara seperti apa yang terbaik untuk mengantisipasi hal ini di kemudian hari?
Saya tahu bahwa masyarakat Sumatera Utara pada umumnya ini pada dasarnya adalah masyarakat yang toleran.
Kami punya banyak teman di Sumatera Utara, berbagai macam agama.
Mereka punya hubungan baik antar agama dan lain sebagainya.
Jadi pada dasarnya mereka adalah orang-orang yang toleran.
Nah, sayangnya orang-orang yang toleran ini kadang-kadang dia tidak punya ketahanan dari pengaruh intoleransi dari luar.
Jadi kayak virus itu, banyak orang yang tidak punya daya tahan untuk menangkal virus.
Nah, sayangnya orang-orang yang punya daya tahan untuk menangkal virus ini tidak terorganisir dengan baik.
Sehingga begitu ada persoalan seperti ini.
Orang-orang yang tidak terinfiltrasi dengan virus intoleransi itu mestinya bisa mengorganisir diri, menjaga masyarakat, menjadi medium, menjadi jembatan antara masyarakat yang terinfiltrasi dengan intoleransi ini dengan Bu Meliana.
Nah, ini yang saya tidak lihat sehingga waktu di Tanjung Balai itu seolah-olah masyarakat langsung berhadapan dengan kelompok masyarakat yang lain.
Kelompok masyarakat yang bisa menjembatani ini.
Nah, menurut saya ini menjadi PR bagi tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, bagaimana mereka bisa membangun kultur dialog, toleransi, menyelesaikan persoalan-persoalan seperti ini itu dengan suasana dialogis tanpa harus dibumbui dengan kemarahan-kemarahan dan apalagi kebencian dan lain sebagainya.

tidak tidak ada diperlukan
Tidak perlu.
Tidak ada dampaknya karena penistaan agama bisa kembali muncul kalau tidak terorganisir toleransi dari masyarakat ini.
Pak Rumadi Ahmad, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Ya, kalau saya sedikit mengutip dari kalimat Pak Rumadi Ahmad, setiap umat beragama ini harus toleran ya.
Karena kita berbeda, kita beragam, kita bukan seragam.
Jadi cara terbaik adalah untuk meminimalisir hal seperti ini adalah berdialog pastinya.
Dan tagar bebaskan Meliana menyeruak di media sosial sepanjang hari. Saya ajak Anda untuk lihat komentar netizen mengenai hal ini.
Kita buka yang pertama, cuitan dari @gunromli.
Meliana protes volume azan divonis 1,5 tahun penjara yang dituduh penistaan agama.
Tapi para pembakar vihara hanya divonis 1,5 bulan.
Di mana keadilan? Saya setuju Ketua PBNU Kiai Robikin Emhas yang menyatakan ini bukanlah kasus penistaan agama.
Reformasi bahkan belum menyentuh pengadilan. Tadi juga sempat saya bicarakan dengan kuasa hukum dari Meliana.
Selanjutnya yang kedua dari Muhaimin Iskandar.
Bukan semata soal kasus Meliana, ini soal masa depan Indonesia yang majemuk, yang saat ini nyesek karena kasus Meliana.
Tagar bebaskan Meliana, ayo biasakan mengatasi semua masalah dengan musyawarah atau berdialog ya.
Dan yang ketiga bergeser selanjutnya dari @taufikbasari.
Hukum pidana ditujukan untuk menghukum pelaku kejahatan. Apakah Meliana adalah seorang penjahat?
Dan apakah perbuatan Meliana adalah kejahatan yang layak untuk dipidana?
Polisi, jaksa, dan hakim dalam perkara ini harus dievaluasi. Meliana harus banding agar putusan bisa dikoreksi.
Selanjutnya yang keempat ini dari @yunantio29, Meliana tidak meminta mengecilkan volume suara azan.
Ia belanja ke tetangga dan curhat kepada yang punya warung dan hanya mereka berdua.
Dan ia berkata, "Kak, sekarang suara masjid agak keras ya, dulu tidak begitu keras." Tapi kemudian pemilik warung menyampaikan curhatan tersebut ke saudaranya dan tersebar jadi isu liar.
Yang ini kemudian menjadi kendala karena tidak punya bukti suara ya.
Dan yang terakhir dari @alisawahid.
Lebih berbahaya dari vonis Ibu Meliana adalah menguatnya sikap benci dan permusuhan kepada Meliana.
Ini membuat kita sedikit atau oversensitif pada setiap hal yang dilakukan oleh Meliana ke depannya pastinya.